Masih dari Probolinggo, dua rumah warga rusak parah setelah dilempar bondet atau bom ikan oleh orang tak dikenal.
Diduga motif pelemparan bom ikan ini karena dendam pribadi antara korban dengan pelaku.
Rumah milik pasangan suami istri Purwanto dan Koyum, warga desa Liprak Wetan, Kecamatan Banyuanyar, Kabupaten Probolinggo,
Rusak parah pasca dilempar bondet oleh orang tak dikenal.
Akibatnya, bagian depan rumah Purwanto meliputi pintu, kaca jendela, dan teralis jendela rusak parah.
Selain rumah Purwanto, Bondet juga menyasar rumah milik Mastur, ayah Koyum.
Hanya saja kerusakan di rumah ini hanya terjadi pada bagian jendela dan lubang pada lantai bekas jatuhnya bondet.
Yang saya lihatan itu hanya dua orang. Jadi saya ngintip gitu, saya di center dari luar. Jadi saya silo, saya singitan. Singitan langsung ini dah, langsung Dilempar. Dilempar.
Kemudian itu dilempar ke bawah atau ke pintu, Pak?
Nggak tahu, pokoknya pas kena ini dah.
Hingga kini Polres Probolinggo masih melakukan proses penyelidikan.
Dugaan sementara, motif pelemparan bom ikan ini didasari motif dendam lama antara pelaku dengan korban.
Sementara ini masih dalam proses penyelidikan.
Nanti perkembangannya akan kita tindak lanjuti.
Fakta-fakta di lapangan sebagai bahan untuk proses selanjutnya.
Dari hasil olah TKP, polisi mengamankan serpihan bekas bondet dan sebuah bondet yang belum meledak.
Sementara, dalam kurun waktu setahun terakhir, di Kabupaten Probolinggo sering kali terjadi teror pelemparan bondet.
Namun hingga kini pelakunya belum terungkap.